Fashion. Bagi sebagian orang, hal ini sudah menjadi gaya hidup.
Industrinya pun semakin berkembang, bukan hanya di dunia, tapi juga di Indonesia.
Kini industri fashion lokal semakin ramai dengan kehadiran para fashion blogger.
Fashion blogger bisa diartikan sebagai orang-orang yang memiliki ketertarikan dengan dunia fashion.
Lalu mempostingnya di berbagai media sosial.
Tidak jarang para fashion blogger ini bukanlah orang profesional di bidang fashion.
Namun setiap postingannya saat ini menjadi referensi mode masyarakat yang cukup signifikan.
Merebaknya fashion blogger dipengaruhi oleh pesatnya penetrasi internet.
Serta tren media sosial, terutama yang berbasis foto dan video.
Menjadi fashion blogger juga menguntungkan.
Mulai dari bayaran bernilai jutaan rupiah hingga duduk di deretan kursi paling depan sebuah pagelaran busana.
Tapi tidak selalu respon baik yang mereka terima.
Baru-baru ini majalah fashion dunia Vogue bahkan memuat komentar nyinyir para editornya soal fashion blogger.
Mereka dinilai tidak mengerti padu padan busana yang baik.
Serta datang ke peragaan busana hanya untuk berfoto dan diunggah ke media sosial.
Tidak mudah memang menjadi fashion blogger.
Karena itu, bagi Diana Rikasari yang memulai blogging fashion sejak 2007.
Seorang blogger harus banyak belajar tentang fashion itu sendiri.
Banyak yang bilang juga profesi fashion blogger ini bagi sebagian orang di industri fashion ini mengganggu.
Kalau Anda sendiri melihatnya seperti apa?
Well, I think to be fair, bisa mengganggu, bisa enggak, jujur aja.
Karena kesannya kita kayak instant fame, instant everything.
Jadi memang agak mungkin for some people can be a bit like ini terlalu cepat buat mereka.
Dan menurut aku sih sebagai blogger kita juga harus respect our seniors.
Karena fashion itu kan sebenarnya apa ya, itu a study itself gitu ya.
Yang ada theories-nya.
Jadi kita juga jangan sok bilang, "Oh, I know fashion," tapi ketika ditanya juga nggak ngerti.
Meski begitu, sebagian perancang busana justru memilih bekerja sama dengan fashion blogger karena mereka dekat dengan masyarakat.
Ketika fashion kritikus datang nonton fashion show gitu kan, mereka adalah orang pertama yang kita undang.
Tapi now gitu kan, designers pertama kali mereka undang adalah bloggers gitu.
Kenapa? Karena bloggers itu terus terang mereka lebih dekat dan lebih kenal dengan masyarakat.
Makanya kenapa mereka tuh sekarang perannya cukup di apa ya istilahnya diagungkan lah gitu.
Tidak bisa dipungkiri, pengaruh fashion blogger cukup besar di dunia mode Indonesia saat ini.
Pengaruh tersebut diikuti dengan tanggung jawab memberi gambaran yang benar tentang tren atau jenis busana yang baik bagi masyarakat.